Dalam rangka persiapan usia 17 di bulan November.
Tadi diperiksa juga lapangan, alhamdulillah lapangan masih konsisten, bagus.
Cuman mungkin di sini perlu pemeliharaan yang lebih.
Terutama untuk tim Persib ya, karena yang pakai selama ini Persib.
Jadi mohon bantuannya untuk tim Persib, khususnya di pengurus lah mungkin ya, pengurus Persib.
Ngebantu memelihara juga.
Intinya peralatan lah, peralatan yang kurang memadai.
Karena mesin yang ada di kita ini masih manual.
Sementara di GBLA ada mesin untuk potong rumput.
Jadi kita bisa koordinasi lah seperti apa.
Tadi yang diminta pipa apa aja?
Yang diminta pipa untuk pemeliharaan aja.
Karena lapangnya udah bagus.
Cuman mungkin itulah macam vertikal, pemotongan.
Kalau pemotongan pakai manual nggak bisa setipis di GBLA.
Ini terlalu tebal karena kita nggak bisa potong tipis.
Jadi kita perlu alat yang betul-betul bagus.
Kalau yang lainnya udah nggak masuk.
Soal fasilitas yang lain.